Menggambarkan potensi konflik di masyarakat akibat ketatnya persaingan Pilkada DKI Jakarta kali ini. Tadi sebenarnya sudah muncul dalam pertanyaan, tetapi karena dalam bentuk adu argumen kita belum melihat secara rinci dan detail.
Kali ini pertanyaannya.
Tolong dijawab secara rinci.
Karena tidak akan ada saling argumen.
Paslon 2 terlebih dahulu.
Tolong sampaikan langkah-langkah strategis.
Yang akan Anda lakukan secara bersama.
Untuk meredakan segala ketegangan yang telah terjadi.
Di berbagai kalangan.
Guna membangun Jakarta yang lebih damai.
Siapa pun pemenangnya nanti.
1,5 menit.
Kita lihat di masyarakat.
Memang ada beberapa pihak.
Yang masih belum bisa memahami.
Bahwa meskipun kita itu berbeda-beda pilihan.
Tapi kita tuh satu sebagai warga Jakarta.
Oleh karena itu.
Pilkada itu pesta demokrasi yang menggembirakan.
Apa pun hasilnya harus kita terima.
Untuk itu, apa pun hasilnya.
Kami akan menelpon yang pertama Pak Anies dan Pak Sandi.
Yang kedua, kami akan menggandeng siapa pun juga.
Apa pun hasilnya, entah menang, entah kalah.
Untuk diajak berbicara.
Untuk menciptakan betul bahwa bangsa kita ini adalah bangsa.
Benar menjunjung tinggi toleransi.
Menjunjung tinggi keberagaman.
Kita akan ingatkan betul bahwa Pancasila.
Itu betul-betul menjadi ideologi negara kita.
Dan kita berbineka tunggal ika.
Sehingga apa pun pilihan Bapak Ibu sekalian.
Kita tetap sebagai satu saudara.
Karena kita adalah pelayan warga.
Kepala daerah yang melayani warga dengan sepenuh hati.
Warga juga kami harus datangi untuk berbicara.
Tokoh-tokoh masyarakat juga kita datengin.
Untuk menciptakan Jakarta yang sejuk.
Jakarta milik kita bersama.
Saya langsung kepada paslon 3.
Sampaikan langkah-langkah strategis yang akan Anda lakukan.
Secara bersama untuk meredakan segala ketegangan.
Yang telah terjadi di berbagai kalangan.
Guna membangun Jakarta yang lebih damai pasca pilkada.
Apa pun hasilnya, siapa pun pemenangnya nanti.
1,5 menit.
Jangan sampai kebencianmu kepada satu kaum membuatmu.
Tidak lagi berbuat adil.
Adil adalah kata kunci.
Dan yang berbuat adil itu ajaran agama mengatakan.
Mendekatkan kita pada takwa.
Karena itulah kami ketika memimpin Jakarta.
Sebagai gubernur adalah gubernur semuanya.
Apa pun pilihannya kemarin tak penting.
Kami adalah gubernur semuanya.
Semua memiliki hak yang sama.
Diperlakukan yang sama.
Dan mendapatkan kesempatan yang sama.
Yang menyiapkan siapa? Gubernur dan wakil gubernurnya.
Sikap itu satu.
Yang kedua, ini bukan tentang Anies dan Sandi.
Ini bukan tentang kita.
Kami meneruskan tradisi perjuangan.
Orang-orang tua kita ikut mendirikan republik ini.
Karena itu kita ingin menjaga Jakarta ini, Indonesia ini.
Untuk apa? Tetap terbangun persatuannya.
Kebinekaannya sudah fakta.
Setiap kali ada pilkada, ada pemilu, ada perbedaan.
Tapi tugas kita meneruskan tradisi orang tua kita.
Ada yang tugasnya memerangi korupsi.
Ada yang tugasnya membangun persatuan.
Memastikan ada keadilan.
Kami akan lakukan itu sebagai bagian dari tanggung jawab moral.
Bukan semata-mata karena tugas gubernur.
Tapi karena ini adalah tradisi keindonesiaan.
Sejak kapan? Sejak dahulu.
Ini melampaui sekedar tugas seorang gubernur.
Ini adalah tugas moral sebagai anak bangsa.
Kita boleh tepuk tangan.
Para paslon, kini kita sampai pada pertanyaan terakhir.
Karena melihat suasana debat tadi.
Pertanyaan ini saya khususkan bagi para calon gubernur.
Pilkada DKI kali ini adalah pelajaran berdemokrasi yang luar biasa.
Bukan hanya bagi para pendukung.
Tapi Anda berdua juga saling sindir.
Dan sangat bisa jadi ada perkataan satu sama lain.
Yang telah membuat sakit hati.
Bukan hanya untuk Anda berdua.
Tetapi juga untuk keluarga Anda.
Jika forum ini menjadi ajang pamungkas saat ini.
Apa yang akan Anda sampaikan kepada pihak lawan?
Atas segala ucapan yang menyakitkan tersebut.
Paslon 3, waktu Anda 1 menit.
Bantuan sosial berhenti.
Perda berdasarkan sebuah agama muncul.
Jika gubernur baru muncul.
Itu semua keliru.
Itu semua salah.
Gubernur baru justru akan mengantarkan Jakarta.
Pada kepemerintahan yang lebih efektif.
Kepemimpinan yang merangkul semuanya.
Kepemerintahan yang membuat semua merasa di rumahnya.
Kepada mantan lawan ketika pilkada.
Semua yang diucapkan dikatakan bagian dari sejarah.
Bila ada keliru, kami mengucapkan permohonan maaf.
Dan kemudian kita bangun sama-sama Jakarta.
Ketika kami menjadi gubernur dan wakil gubernur.
Maka mantan lawan pun adalah warga kita yang akan kita hormati.
Sebagaimana yang lain-lain.
Karena itu kita mengajak kepada semuanya.
Seluruh warga Jakarta dahulu pakai bambu runcing.
Sekarang gunakan paku, tusuk yang sebelah kanan.
Untuk perubahan di Jakarta.
Pak Basuki, bisa jadi ada perkataan yang sangat menyakitkan.
Bukan hanya bagi Anda tetapi juga bagi keluarga.
Kepada pihak lawan Anda, apa yang akan Anda katakan?
Atas segala ucapan yang mungkin menyakitkan tersebut.
Waktunya 1 menit.
Pertama saya mau sampaikan bersama Pak Djarot dan keluarga kami berdua.
Kepada Pak Agus dan Bu Sirvi dan keluarganya.
Juga tentu kepada pasangan nomor 3 dan keluarganya.
Pasti di dalam perdebatan, apalagi kami kan petahana.
Tentu kami kadang-kadang mengeluarkan apa yang sudah kami kerjakan.
Mereka kadang-kadang jadi seolah-olah menihilkan apa yang disebutkan.
Dari pasangan nomor 1 dan nomor 3.
Karena apa yang kami bicarakan ini sudah kami kerjakan.
Bukan akan kami lakukan.
Nah, itu kayak kesannya kadang-kadang seolah-olah kami meledek atau apa.
Saya bukan, tidak ada sama sekali.
Ini kebetulan saja kami sebagai petahana.
Kami bisa bercerita lebih banyak.
Karena semua yang kami pikirkan, kami bicarakan.
Ini sudah sehari-hari kami lakukan.
Sekali lagi mohon maaf juga pada orang Jakarta.
Semoga kita bisa melihat Jakarta baru bersama.
Kita beri aplaus.
Ada keluar permintaan maaf dari kedua belah pihak.
Jadi kalau para pemimpin kita saling bermaafan,
Pasti kita pendukungnya juga harus mengikuti seperti itu.
Baiklah hadirin penonton para paslon.
Para netizen, inilah akhir acara debat publik Pilkada DKI Jakarta.
Putaran yang kedua tahun 2017.
Debat ini debat pamungkas.
Karena itu, pastikan Anda yang memiliki KTP DKI Jakarta.
Menggunakan hak pilih Anda pada tanggal 19 April mendatang.
Atas nama KPU DKI Jakarta dan seluruh stasiun televisi.
Yang menyiarkan acara debat malam ini.
Saya Ira Kusno mengucapkan terima kasih atas kebersamaan Anda.
Ingat, siapa pun nanti yang terpilih untuk memimpin Jakarta 5 tahun mendatang,
Yang harus kita kedepankan adalah menghormati segala perbedaan yang ada.
Yang menang harus warga Jakarta, yang menang harus merah putih Indonesia.
Hadirin sekalian, kita aplaus untuk kedua paslon.
Silakan saya undang ke depan dan Kamasean akan memimpin kita.
Menyanyikan lagu Bendera bersama-sama.
Saja ku tak sehebat matahari.
Tapi selalu ku coba untuk menghangatkanmu.
Biar saja ku tak setegah batu karang.
Tapi selalu ku coba tuh melindungimu. Biar saja ku tak seharum bunga mawar, tapi selalu ku coba tuh.
Biar saja ku tak seelok langit sore.
Tapi selalu ku coba untuk.